Warga suku Tengger di lereng Gunung Semeru di Desa Argosari, Kecamatan Senduro, Lumajang,
Menggelar ritual unan-unan Jumat siang.
Ritual yang diadakan setiap 5 tahun sekali menurut penanggalan suku Tengger itu.
Bertujuan untuk membersihkan desa agar selamat dari malapetaka.
Ritual unan-unan yang digelar masyarakat suku Tengger di lereng Gunung Semeru.
Di Lumajang, Jawa Timur pada Jumat 23 November.
Dimulai dengan penyembelihan kerbau sehari sebelum pelaksanaan.
Daging kerbau lalu diolah menjadi sesaji berupa sate dan olahan makanan lain.
Adapun kepala, kulit, dan kaki kerbau dibiarkan utuh untuk dihias.
Serta diletakkan di atas ancak atau keranda terbuka.
Di atas ancak juga terdapat sesaji berupa 100 tusuk sate kerbau.
Tumpeng, dan 100 jajanan yang dikemas dengan daun klotok.
Selanjutnya, Ancak diarak oleh ribuan warga suku Tengger.
menuju Sanggar Agung Purwogiri Waseso yang berada di atas bukit.
Tari Rejang Dewa mengawali acara.
Sebelum dukun adat memimpin persembahyangan unang-unan.
Unan-unan berasal dari kata una yang berarti mengurangi.
Dalam penanggalan suku Tengger, setahun ada 12 bulan.
Namun ada tahun yang terdiri atas 13 bulan atau tahun landung.
Kelebihan bulan dalam 5 tahun sekali inilah yang perlu diruat.
Agar tidak mengganggu kehidupan umat manusia dan tidak menimbulkan malapetaka.
Kalau sudah ketemu apa namanya bulan yang disebut tahun landung itu.
Baru ada pelaksanaan upacara unan-unan.
Untuk rangkaian acaranya apa saja, Pak, dalam tradisi upacara Unan-unan ini?
Ya memang ada seperti ini tadi, ada upacara Mayu Desa.
Tapi sudah dilalui semua.
Jika sekarang ini upacara Unanan yang dilaksanakan di Sanggar Agung.
Karena kerbau itu dipercaya oleh masyarakat suku Tengger.
Khususnya Desa Argosari, Tengger yang lain pun juga pun sama.
Karena kerbau itu artinya wahana Sang Hyang Batara.
Yama, dewa kebajikan, dewa keadilan.
Hasil kekuatan negatif yang ada di muka bumi.
Sehingga biar tidak mengganggu kehidupan manusia di seantero dunia.
Biar kehidupan manusia tetap rukun dan sejahtera.
Ada dua desa di Lumajang yang menggelar tradisi unan-unan.
Yakni Argosari dan Ranupane yang berada di lereng Gunung Semeru.
berhadi wicaksono lumajang
nah selanjutnya yang namanya
utama terak branding